Nilai tukar rupiah yang terus melemah terhadap dolar Amerika Serikat.
Berdampak pada kenaikan harga barang, khususnya barang-barang impor.
Dan tidak terkecuali barang-barang elektronik rumah tangga.
Yang mungkin biasa ada di rumah Anda.
Karena sebagian besar berasal dari luar negeri.
Melemahnya nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika.
Berakibat pada kenaikan harga barang elektronik di pasaran.
Hal ini memaksa para pedagang untuk menaikkan harga jual.
Padahal para pedagang juga memahami menurunnya daya beli masyarakat di tengah kondisi ini.
Seperti yang dialami Puji.
Sudah 15 tahun ia menjalankan toko elektronik di kawasan Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Ia mengakui kenaikan harga barang elektronik yang mencapai 20% berpengaruh pada daya beli masyarakat.
Kurang, apa mungkin kondisinya, ya kan, istilahnya sekarang perekonomian lagi susah, jadi kan daya belinya kan berkurang. Karena kan dari
Harga elektronik juga naiknya lumayan. Kalau kayak barang-barang gede 20% ada. Kalau kayak LED, kulkas, mesin cuci jauh naiknya.
Hal senada juga dirasakan oleh Alex.
Ia merasakan selama 2 bulan terakhir.
Omset toko elektroniknya turun hingga 50%.
Menurutnya, daya beli masyarakat yang melemah dan harga yang semakin tinggi.
Menjadi faktor penyebab.
Ia pun terpaksa menaikkan harga meskipun tidak terlalu jauh dari harga distributor.
Terjangkau pembeli.
Dari agennya tinggi ya kita jualnya otomatis kan ya dari pasar itu naikin dikit.
Lah, ada untung lebih dikit lah kira-kira begitu ya.
Enakan ya kita harga biasa, jualnya juga enak aslinya gitu Mbak.
Kalau harga ya kita harga tinggi untungnya juga sama.
Harga rendah malah enakan gitu kan.
Cepat laku, masyarakat juga nggak terasa terbebani.
Kan karena harga rendah kita lebih enak kan.
Kita maunya harga rendah, penjualan juga lancar gitu, Mbak.
Para pembeli pun
Paksa menahan diri membeli barang elektronik sampai harga kembali normal.
Pembeli ini memprioritaskan membeli barang-barang elektronik.
Yang tidak mengalami banyak kenaikan karena diproduksi di dalam negeri.
Ya kalau masalah beli kulkas ini kalau harganya agak tinggi, tahan dulu dah.
Yang perlu-perlu benar aja deh, yang benar-benar perlu.
Kalau ini kan blender buat usaha juga, buat di rumah juga.
Yang benar-benar butuh gitu, yang benar-benar dibutuhkan.
Kalau nggak butuh?
Kalau nggak butuh banget sih nggak usah deh.
Yang benar-benar butuh aja.
Hingga hari Jumat siang, kurs rupiah terhadap dolar Amerika sebesar Rp14.920.
Masyarakat berharap kurs rupiah bisa kembali stabil.
Agar harga barang-barang kebutuhan kembali normal.
Manggar Fatani.
Jakarta.